CNN Indonesia Prime dari lintasan balap sepeda.
Nah, ini menarik. Apa jadinya jika sebuah sepeda motor pengawal justru berhenti akibat mogok di tengah lintasan balapan sepeda?
Ini bayangkan ini, mari kita lihat. Kita lihat berikut ini. Came to a screeching halt when a motorcycle stalled in the race lanes.
Causing a massive pileup. Just moments after the Red Hook Criterium race got underway, a pace motorcycle stopped just as the cyclists were reaching sprint speed. You can see a few
Ya, inilah yang terjadi setelah sebuah sepeda motor pengawal balap mogok di tengah lintasan.
Insiden berlangsung sesaat setelah balap sepeda Red Hook Criterium dimulai. Riders and bicycle parts flying everywhere. Seven cyclists suffered non-life-threatening injuries in the pileup, which
Ya, beberapa pembalap memang mencoba menghindari motor.
Namun ada satu pembalap sepeda yang terjatuh dan ternyata ini menimbulkan efek domino.
Tabrakan beruntun juga tidak bisa dihindari.
Tujuh pembalap terluka dan akibat insiden.
Ini akhirnya terpaksa dilakukan pengulangan balap bagi 85 pesepeda.
Kacau luar biasa.